Anda kembali di After 10. DPP Pusat Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan PDIP menggelar pengumuman 75 bakal pasangan calon rekomendasi PDIP pada pemilihan kepala daerah serentak 2020.
Langsung saja kita sudah tersambung dengan Ausirion Dholu, produser lapangan CNN Indonesia.
Rio, dari pantauan Anda, PDIP mencalonkan sejumlah nama termasuk Bobby Nasution. Bagaimana peluang Bobby maju di pemilihan kepala daerah?
Ya, selamat siang Maggie dan juga Mai. Tepat sekali baru saja sekitar pada pukul 10 pagi tadi waktu Indonesia Barat, PDIP resmi menggelar rekomendasi bakal calon kepala daerah yang akan bertarung pada Pilkada 2020 serentak pada bulan Desember esok.
Karena memang ini merupakan tahap ketiga dari PDIP setelah mereka pada sebelumnya ada tahap kedua dan juga tahap pertama.
Mereka memberikan rekomendasi siapa saja calon yang nantinya akan berjuang atau bertarung pada Pilkada serentak 2000.
Dan memang dari sekian nama, ini ada total sekitar 75 nama atau pasangan bakal calon yang nantinya akan bertarung dalam Pilkada 2020.
Ini ada sekitar 75 pasangan calon yang tadi disampaikan oleh Ketua DPP Pusat PDIP bidang politik Puan Maharani.
Di mana dari 75 nama tersebut ada sejumlah nama besar yang memang direkomendasikan oleh PDIP.
Tentunya yang tadi seperti Anda sebutkan tadi, yang pertama ada menantu dari Presiden Joko Widodo, Bobi Afif Nasution yang memang sebelumnya sudah digadang-gadang untuk maju dalam Pilkada Medan.
Dan hari ini secara resmi PDIP mengumumkan bahwa Bobby akan maju sebagai wali kota dalam Pilkada Medan yang akan berlangsung pada bulan Desember esok.
Dan memang ia.
Di dalam Pilkada Medan ini akan didampingi oleh kader dari Gerindra yakni Aulia Rahman.
Ini artinya ini menegaskan kembali bagaimana hubungan antara PDIP dan juga Gerindra ini semakin menguat.
Karena memang dari sejumlah daerah di dalam Pilkada serentak 2020 ini kami melihat bagaimana dari beberapa daerah PDIP dan juga Gerindra ini menguat dengan mencalonkan kedua kadernya untuk kemudian bersama-sama bertarung di dalam Pilkada.
dan ini adalah hal yang sangat penting
Dan dari ini merupakan gelombang ketiga.
Yang seperti yang saya sebutkan tadi, ini artinya 168 bakal calon yang sudah disampaikan oleh PDIP sejak tahap pertama yang berlangsung pada tanggal 17 Juli 2020 yang lalu.
Di mana pada tanggal maaf dari 19 Februari 2020 PDIP telah mengumumkan ada sekitar 49 bakal pasangan calon.
Kemudian ada tanggal.
Lima bakal pasangan calon dan yang hari
Calon yang turut akan berjuang pada pilkada serentak.
Ini artinya ada 168 bakal pasangan calon yang nantinya akan bertarung dalam pilkada.
Mengapa PDIP membagi ini menjadi tiga tahapan?
Ini menjadi tiga tahapan dan semuanya berlangsung secara virtual.
Ini kami sempat mewawancarai, kami sempat berbicara dengan Ketua Badan Pemenangan Pemilu.
Dari PDIP Bambang Wuryanto yang menyebutkan bagaimana PDIP juga menyiapkan strategi.
Bagaimana dari calon-calon yang nantinya akan disampaikan kepada publik.
Bagaimana PDIP juga melihat empati dan juga simpati kepada masyarakat.
Apalagi ini masih masa pandemi begitu.
Mereka mempertimbangkan untuk tidak menyerahkan seluruh namanya.
Sebenarnya namanya sudah dipersiapkan dari awal.
Sudah disepakati sebenarnya dari awal sekitar 4 bulan, 5 bulan yang lalu.
Namun ini dibagi menjadi tiga tahapan.
Ini merupakan salah satu strategi dari PDIP.
Untuk kemudian mendapatkan simpati publik untuk mengenal siapa saja nantinya nama-nama yang akan bertarung dalam Pilkada 2020.
Dan kemudian apabila menjawab pertanyaan Anda tadi, bagaimana untuk nantinya maju dalam pilkada.
Ini artinya sudah hampir dipastikan.
Karena memang nama dari Bobi tersebut sudah direkomendasikan oleh PDIP.
Jika tidak ada dinamika politik yang memang nantinya akan.
Menggagalkan ataupun nantinya tidak ada pertimbangan yang begitu kuat untuk mencabut nama Bobi Nasution untuk maju dalam Pilkada Medan.
Ini hampir dipastikan bahwa Bobi dan juga Aulia Rahman akan maju dalam Pilkada serentak 2020 di wilayah Medan.
Untuk bertarung dengan sejumlah calon dari partai yang lain.
Baik, terima kasih produser lapangan CNN Indonesia Ausirion Dholu melaporkan.